Tim nasional Indonesia U23 mengalahkan China Taipei dengan skor telak 9.
Kemenangan ini membuat jalan skuad Merah Putih menuju putaran final Piala Asia U23 terbuka lebar.
Dalam laga di Stadion Manahan, Solo, Jawa Tengah Sabtu malam,
Gol Indonesia dicetak 8 pemain berbeda.
Mereka adalah Ramadan Sananta, Rafael Struick, Witan Sulaiman, Ilham Ridho, Elkan Baggott, Hoki Caraka, Pratama Arhan, dan juga Marcelino Ferdinand.
Kemenangan ini membuat Timnas U23 memimpin klasemen Grup K.
Dan hanya butuh hasil imbang di laga berikutnya lawan Turkmenistan untuk lolos ke babak selanjutnya.